Mas mau main film?
Berarti lo berdua bisa.
Pur, kita jadi artis.
Saya juga mau foto lagi sama Lukman Sardi.
Kalian lihat di mana?
Bapak ikutan selfie dong.
Gua bakalan jadi artis.
Sekarang banyak orang stres, Bang, ya.
Duluan ya.
Tis, lu lihat ojak gak?
Sombong, nyebelin, mentang-mentang diajakin main film.
Oh, jadi dia teh bakal jadi artis beneran?
Emang dia doang yang bisa main film?
Mau ke mana, Pur?
Mau jadi artis.
oh iya bang kayaknya jalan depan mesti ditutup ya tuh bang
Saya udah nyampe nih.
Kapan diajak syutingnya?
Tunggu aja di sini, ntar saya panggil ya.
Bang, gua ke depan dulu ya.
Gua jaga keamanan.
Nah, berarti jagain gue juga dong.
Ya, ya. Ih, Obet, akunya mau foto. Sayang, katong malu. Dia orang besar, katong orang kecil. Akunya mau foto.
Ubed. Beta tahu, tapi katong sadar diri jua. Assalamualaikum, Mai. Waalaikumsalam, Be. Keren kagak, Mai? Astagfirullah.
Din, lu kagak bisa tanyain, Din, kapan gue diajak main filmnya? Gua kagak tahu.
Namanya siapa? Berarti lo kagak gaul sih. Namanya Idris Sardi. Itu bapaknya.
Kemarin gue ditawarin main film, Mai. Gue sih udah nolak, tapi gue dipaksa.
Iya. Lu kagak keberatan kan kalau gua jadi artis? Kagak ada waktu buat lu. Kagak, Be. Cuma saya sih kagak.
Demen sama bintang film. Lah ngapa? Soalnya bintang film suka kawin cerai. Bukan tipe gua dah kalau yang.
Begituan mah jauh dah.
Kamu mau ngapain?
Mas mau main film?
Berarti lo berdua bisa.
Pur, kita jadi artis.
Tos dulu atuh.
Abang udah selesai syutingnya?
Belum, abang disuruh nunggu.
Yang nunggu di rumah.
Tapi nanti kalau udah mau syuting.
Terus abang masih di rumah gimana?
Gua mau ngamanin belah ono dulu.
Lo berdua di sini aja.
Ngapain lu berdua?
Saya artis baru juga.
Gua kagak jadi ikut syuting.
Soalnya ada yang takut gua terkenal.
Potati mau ke mana?
Saya mau ke tempat syuting.
Ngeliat Bang Ojak main film.
Bu Nur mau lihat juga?
Tapi bukan mau lihat Bang Ojak.
Mau lihat Lukman Sardi.
Kalian mangkalnya di sini, cuy.
Enak aja mangkal.
Gue, Pur sama Tisna lagi nunggu giliran ikut main film.
Sambil nunggu minum es dawet dong, cuy.
Lo pada berisik.
Awas kalau kurang jauh.
Kurang jauh, Jak.